Jawa Tengah, sebuah provinsi di Indonesia yang terletak di bagian tengah Pulau Jawa dengan ibu kota Semarang.
Memiliki luas wilayah 3,25 juta hektare atau sekitar 25,04% dari keseluruhan luas Pulau Jawa.
Secara administratif, Jawa Tengah terdiri atas 29 kabupaten dan 6 kota, 573 kecamatan, 750 kelurahan, dan 7.809 desa.
Badan Pusat Statistik Jawa Tengah pada tahun 2018 mencatat jumlah penduduk Provinsi Jawa Tengah adalah 30.

Jumlah angkatan kerja di Jawa Tengah pada Agustus 2018 sebanyak 18,06 juta orang atau 47%.
Berdasarkan lapangan usaha pada Agustus 2018, penduduk Jawa Tengah paling banyak bekerja pada sektor pertanian.
Disusul industri 21,78%, perdagangan 18,69%, dan konstruksi 8,75%.
Pertumbuhan ekonomi di Jawa Tengah sejak 2016 hingga semester 1 tahun 2019 menunjukkan tren yang relatif positif.
Pertumbuhan ekonomi pada paruh pertama tahun 2019 sebesar 5,62%, lebih tinggi dari pertumbuhan ekonomi nasional sebesar 5,05%.
Hal ini turut didukung oleh penurunan tingkat inflasi, tingkat pengangguran, dan tingkat kemiskinan.
Pada kuartal ketiga tahun 2019, pertumbuhan ekonomi Jawa Tengah 5,66% year on year atau 351,48 miliar rupiah.
Pencapaian ini salah satunya ditunjang kenaikan investasi langsung yang berkontribusi 33,77% yang cenderung meningkat dibandingkan tahun lalu.
Berada di track yang positif, Provinsi Jawa Tengah terus melakukan inovasi dan membuat berbagai program kebijakan yang progresif.
Langkah ini dilakukan agar dapat menciptakan lompatan pertumbuhan ekonomi.
Jawa Tengah mendapat predikat sebagai provinsi terfavorit untuk investasi.
Provinsi ini telah membuktikan diri sebagai yang terdepan dalam hal pelayanan perizinan.
Menduduki peringkat pertama dalam penyelenggara pelayanan terpadu satu pintu atau PTSP terbaik se-Indonesia.
Dalam acara Investment Award 2019.
Untuk semakin mendorong masuknya investasi ke Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah berupaya menghadirkan kenyamanan bagi investor yang ingin berinvestasi.
Antara lain dengan menjamin kondusivitas wilayah, kemudahan, dan insentif yang menarik bagi investor.
Sebenarnya kemudahan itu ada tiga layer.
Mulai dari pemerintah pusat, ada tax holiday, insentif tax.
Yang kemudian diberikan, kami di perizinan, kemudian ada lahan.
Ada yang menarik barangkali soal SDM dan kondisi kondusivitas yang ada di wilayah.
Sebenarnya banyak, maka kita siap untuk memberikan satu ruang kepada mereka para calon investor.
Untuk bisa berkonsultasi dengan kami.
Maka kita akan dorong para bupati wali kota juga kita ajak.
Apa yang terbuka di tempatmu biar mereka masuk.
Karena Jawa Tengah lagi butuh banyak juga.
Sistem perizinan terpadu daring atau Online Single Submission (OSS).
Bertujuan agar investor dapat memperoleh izin berusaha dalam waktu yang singkat.
Sistem pelayanan perizinan berusaha terintegrasi yang berbasis teknologi informasi ini.
Menyediakan semua informasi yang dibutuhkan untuk perizinan usaha.
Keseluruhan proses data perizinan akan menjadi lebih mudah dan cepat.

sistem perizinan terpadu daring atau online single submission oss
Juga menjadi perhatian dalam upaya menggenjot investasi ke Jawa Tengah.
Jawa Tengah dilalui beberapa ruas jalan nasional.
Yaitu jalur Pantura, jalur Tegal Purwokerto, serta jalur Semarang dan Solo.
Hingga akhir 2019, beroperasi jalur Trans Jawa yang melewati di Jawa Tengah.
Seperti Pejagan, Pemalang, Batang, Semarang, Solo, Mantingan sepanjang 300 km.
Tol Trans Jawa yang akan dibangun ke depan.
Adalah Semarang Demak sepanjang 25,26 km.
Dan Jogja Bawen sejauh 71,56 km yang rencananya akan beroperasi pada tahun 2025.
Infrastruktur di Jawa Tengah juga didukung dengan adanya jalur kereta api.
Seperti jalur lintas utara, lintas selatan, jalur Kroya Cirebon, dan jalur Solo Gundih Semarang.
jalur kereta api di jawa tengah memiliki total panjang satu lima ratus lima puluh tujuh km

Jawa Tengah memiliki dua bandara internasional.
Yaitu Bandara Ahmad Yani di Semarang dan Bandara Adi Sumarmo di Solo.
Ada pula dua pelabuhan besar beroperasi di Jawa Tengah.
Di antaranya Tanjung Emas di Semarang dan Tanjung Intan di Cilacap.
Jawa Tengah juga memiliki 5 kawasan industri.
Yang nantinya juga akan diikuti dengan pembangunan kawasan industri.
Seperti di Brebes, Kebumen, dan Rembang.

Dengan penduduk berusia produktif sebesar 67,74% dari total penduduk.
Momentum tersebut dapat membuka peluang bagi perekonomian Jawa Tengah.
Besarnya potensi sumber daya alam dan manusia.
Serta didukung berbagai program pembangunan yang telah dilakukan dan direncanakan. Kami ingin Mr. K bisa mengembangkan ini
Akan membuat Provinsi Jawa Tengah.

Ini terus bergerak ke arah positif.
Pemerintah Jawa Tengah akan terus berusaha meraih pertumbuhan ekonomi 7%.
yang berkualitas pada tahun 2023 mendatang.
Saat ini, Provinsi Jawa Tengah merupakan primadona investasi.
Yang diminati oleh berbagai negara.
Iklim investasi yang tenang.
Serta ditopang oleh kemajuan pembangunan infrastruktur.
Membuat daya saing investasi di provinsi ini kian membaik.
Total investasi yang masuk pada periode 2015 hingga triwulan 2 tahun 2019.
Baik penanaman modal asing dan penanaman modal dalam negeri.
Mencapai Rp211,19 triliun.
Pencapaian tersebut terdiri atas investasi PMA sebesar Rp110,85 triliun.
Dengan 4.964 proyek.
Dan menyerap 335.735 tenaga kerja.
Serta PMDN sebesar Rp100,34 triliun.
Dengan 7.121 proyek.
Yang menyerap 221.071 tenaga kerja.
Untuk semakin meningkatkan gairah investasi di Provinsi Jawa Tengah.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menggelar Central Java Investment Business Forum.
IBF digelar ke-15 kalinya pada tanggal 5 November 2019 di Jakarta.
CGIBF menawarkan peluang proyek investasi di banyak sektor.
Yang meliputi manufaktur, pariwisata, infrastruktur, pertanian, properti, energi, dan lainnya.
Acara ini menghadirkan berbagai profil investasi kabupaten.
Yang berjumlah puluhan proyek investasi yang lengkap.
Disertai dengan nilai investasi, skema investasi jangka waktu konsesi.
Analisa keuangan, ruang lingkup proyek, lahan yang disediakan, serta kondisi saat ini.
Forum CGIBF melibatkan pemerintah pusat, Gubernur Jawa Tengah,
Kepala daerah dari 35 kabupaten dan kota se-Jawa Tengah.
Dalam forum ini tercatat sebanyak 500 orang peserta hadir dan berpartisipasi.
Tiga orang di antaranya adalah investor luar negeri.
Sedangkan investor dalam negeri sebanyak 254 orang.
Acara ini berhasil menjaring komitmen investasi.
Senilai 49,9 triliun rupiah dari penanam modal dalam negeri.
Dan 430 juta dolar Amerika atau sekitar 6,02 triliun rupiah dari calon penanam modal asing.
Kita melihat ini adalah salah satu peluang investasi yang selama ini kan Pak Presiden itu mengatakan bahwa.
Memanfaatkan perang dagang antara China dan Amerika.
Di mana dari sekian 20 perusahaan lebih itu yang hengkang.
Tidak ada Indonesia pun dapat satu kan.
Nah, sekarang atas dasar kerja keras dari teman-teman Jawa Tengah dengan BKPM terdahulu.
Itu mampu merelokasi pabrik dari China ke Indonesia untuk khusus furniture ya.
Upah minimum kabupaten atau kota di Provinsi Jawa Tengah pada tahun 2019 adalah sebesar Rp1.610.000 di Kabupaten Banjarnegara.
Hingga Rp2.498.580.

Sebenarnya kan urusan UMP dan UMK, Jawa Tengah pakainya UMK.
UMP-nya nggak pernah kita pakai UMK agar gapnya tidak terlalu tinggi.
Agak beda untuk karakter Jawa Tengah, maka ciri perkotaan dan ciri yang di perdesaannya gapnya terlalu tinggi.
Nah, kita pakai UMK. Nah, UMK sekarang rumusnya sudah pasti.
Ada pertumbuhan ekonomi gitu kan, ya terus kemudian ada inflasi.
Ngitungnya nggak terlalu sulit, karena ini aturan maka kita relatif tidak terlalu sulit untuk menyampaikan pada publik lah.
Itu kita masih kompetitif kok, Mas. Saya sudah bandingkan dengan Vietnam, saya bandingkan dengan Kamboja, apalagi dengan Cina.
Apalagi dengan Cina, saya udah bandingkan semua.
Maka kenapa para dubes itu ketemu saya, dubes kita yang di sana juga balik ketemu saya.
Saya merasa kayak ini kami deh, kayak Jawa Tengah deh hari ini yang untuk melompat.
Perlu lakukan lompatan.
Maka hari ini kita buat pertemuan ini dan dibantu oleh kawan-kawan pengusaha.
Dengan besaran UMK tersebut dapat menjadi daya tarik bagi investor untuk membuka usahanya.
Investor pun dapat merekrut tenaga kerja yang loyal dengan kualifikasi yang baik di Jawa Tengah.
Beragam sektor investasi ditawarkan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Mulai dari pariwisata, industri manufaktur, properti, infrastruktur, dan agrikultur.
Di sektor manufaktur, Dinas Perindustrian dan Perdagangan Provinsi Jawa Tengah mencatat nilai investasi industri tersebut pada 2015 mencapai 10,7 triliun rupiah.
Angka ini ditargetkan naik 10 kali lipat menjadi 104,3 triliun rupiah pada 2025.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik 2016, ada lebih dari 5.000 perusahaan industri manufaktur besar dan sedang yang tersebar di 35 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Salah satunya di Jepara.
Kabupaten Jepara merupakan daerah paling ujung sebelah.
Utara dari Provinsi Jawa Tengah.
Memiliki luas 1004,9

dan ialah wilayah laut seluas dua satu ratus dua belas delapan puluh empat kilometer persegi
Selama 2 tahun terakhir, pertumbuhan industri di Kabupaten Jepara mengalami kenaikan, yaitu
Tahun 2016, Jepara memiliki 19.300.

Pada tahun 2017 mengalami kenaikan menjadi 19.464 industri.
Sedangkan di sektor perdagangan terjadi kenaikan nilai ekspor dari 219,87 juta dolar Amerika Serikat pada tahun 2016.
Menjadi 278,89 juta dolar Amerika Serikat pada tahun 2017.
Dengan kontribusi terhadap PDRB sebesar 13,49%.
Di sektor industri pengolahan, khusus furniture dari kayu.
Ada 5.993 unit usaha dan menyerap lebih dari 77.000 tenaga kerja yang tersebar di beberapa kecamatan di Jepara.
Investor asal Shandong, Tiongkok berminat untuk membuka usaha furniture di Jepara.
非常感谢印尼协调委员会主席和中爪哇省长的邀请，来到贵国参加家具木材论坛会。通过这次。
论坛会对我们印尼的了解，希望能加强中印之间的贸易往来和中印之间的友谊往来，能够把咱印尼的家居。
Begitu pula dengan Parkland World Indonesia.
PMA asal Korea Selatan sejak 2016 menjalankan bisnisnya di Desa Pelang, Mayong, Kabupaten Jepara.
Perusahaan yang memproduksi sepatu olahraga ini memiliki nilai investasi sebesar 2,08 triliun rupiah. Kita sudah.
Jepara, dan di sana sekarang karyawan sudah mencapai kurang lebih 15.000 orang. Kalau boleh jujur.
Memang saat ini yang paling menarik di Jawa Tengah ya. Jawa Tengah. Menariknya bagaimana? Menarik dalam artian satu, sumber daya manusia.
Yang kedua upah, terutama karena sekarang bagaimanapun juga upah makin meningkat, terutama di daerah Jabodetabek.
Pemerintah Kabupaten Pati melalui Dinas Penanaman Modal dan Pelayanan Terpadu Satu Pintu.
DPMPTSP Pati juga membuka peluang investasi di sektor industri manufaktur.
Indonesia juga akan mengembangkan bisnisnya ke Pati, Jawa Tengah dengan nilai investasi 200 miliar rupiah.
Pada dasarnya kami sudah membuka usaha pabrik komponen untuk sepatu di Jepara.
Sekarang sudah running sekitar 2 tahun.
Kita akan rencana mau mengembangkan di Pati.
Kenapa kami memilih di Jawa Tengah?
Karena memang kami melihat dari keterserapan tenaga kerja masih cukup memadai di Jawa Tengah.
Investasi di Jawa Tengah itu sangat kondusif.
Pelayanan dari pemerintahnya, dari segi sektor perizinan itu sangat membantu.
Investor asal Korea Selatan di bawah PT Handal Sukses Karya akan menanamkan investasinya di Pati.
Perusahaan yang bergerak dalam industri alas kaki dan komponen sepatu ini juga telah membangun usahanya di Jepara pada tahun 2000.
2016 lalu. We've invested a couple of times in Central Java.
We have a factory running in Jepara.
Now, and we thought it would be great if we invested more in the Pati Regency.
Land there. We feel that it has a lot of potential. Central Java has a lot of potential.
And I mean, they have labor. I mean, we have enough workers there.
And we feel that the minimum wage there is also enough for us to run the business efficiently.
We hope that we can work together with many companies there or.
The government itself. So.
agar mereka bisa membantu kami tumbuh
And maybe we can invest more in Central Java.

Different areas in Indonesia.
But for now, we really see that Central Java has a huge potential. So.
Yeah, we hope that we can work together with the government.
Ke depan, PMA asal Korea Selatan tersebut akan mendirikan pabrik sepatu.
Di Kecamatan Batangan Pati dengan nilai investasi mencapai 2 triliun rupiah.
Untuk kebutuhan investasi.
Pati yang berpenduduk 1,3 juta jiwa ini memiliki potensi ekonomi yang besar.
Serta berada di lokasi yang strategis.
Selain itu, kabupaten lainnya di Jawa Tengah juga tengah gencar dalam mengembangkan investasinya.
Seperti di Kabupaten Cilacap.
Yang menjadi salah satu pilihan utama untuk penanaman modal asing.
Maupun penanaman modal dalam negeri.
Sepanjang pesisir pantai Cilacap.
Berkembang pesat tambak-tambak udang vaname.
Proyek investasi yang ditawarkan adalah industri perikanan udang terpadu.
Dengan empat kegiatan utama.
Yaitu pendirian pabrik pengolahan udang.
Untuk menyerap dan mengolah hasil panen tambak sendiri.
Maupun para petambak lainnya.
Pendirian hatchery untuk kebutuhan benih udang.
Pendirian pabrik pakan ikan untuk kebutuhan pakan udang.
Dan pendirian tambak udang untuk menjaga kontinuitas pasokan bahan baku industri pengolahan udang.
Pembangunan industri perikanan udang terpadu di Kabupaten Cilacap.
Memiliki nilai investasi.
Nilai 550 miliar rupiah.
Pengembangan industri juga tengah digalakkan di Kabupaten Kebumen.
Kabupaten seluas 128,11 hektare ini.
Merupakan kabupaten penghasil kelapa terbesar ketiga di Pulau Jawa.
Gula semut organik dari olahan nira kelapa.
Banyak dibuat oleh warga setempat.
Produk tersebut banyak dikonsumsi masyarakat.
Sebagai pendukung kesehatan penderita diabetes.
Karena kandungan serat insulin yang dapat memperlambat penyerapan.
Glukosa dalam tubuh.
Guna mendorong investasi yang berkualitas.
Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM.
Akan mendorong sektor investasi di industri manufaktur.
Pasalnya, investasi di industri manufaktur.
Dapat menciptakan lebih banyak lapangan kerja.
Selain itu, manufaktur juga mampu menciptakan industri-industri turunan lainnya.
Untuk sementara yang ini, karena kita lebih memfokuskan ke sana.
Jadi kita lebih mendorong untuk bagaimana investasi yang mampu menimbulkan.
Terciptanya lapangan pekerjaan.
Jadi dan punya nilai ekspor.
Yang ketiga juga ada pola kemitraan.
Karena pola kemitraan 52 pengusaha dari China.
Kemudian 62 pengusaha dari sini.
Kemudian juga bisa kita mengikutsertakan teman-teman pengusaha di daerah.
Yang tempat di mana sumber bahan bakunya.
Kemudian juga UMKM bisa ikut di sana.
jadi kita bisa memperbaiki perusahaan ini

Tidak hanya.
jadi kita bisa memperbaiki perusahaan ini
Manufaktur dan pariwisata.
Jawa Tengah juga menawarkan investasi pada sektor infrastruktur.
Iklim investasi sektor pariwisata di Kebumen.
Juga menjadi daya tarik investor asal Tiongkok.
Komitmen investasi di Jawa Tengah pada sektor energi.
juga diminati akwo energi indonesia

usahaan yang bergerak di jawa tengah

Yang bergerak di bidang pembangkit listrik tenaga bayu.
Atau angin ini tercatat sudah menanamkan.
Investasinya di Tegal pada tahun 2017.
Untuk pengembangan PLTB di Brebes.
Yang sangat tinggi dari pemerintah setempat.
Tentunya ketika kami datang ke suatu daerah.
Kami akan berkunjung dulu ke pemerintah daerahnya.
Mendapat dukungan atau tidak.
Di sana kami mendapatkan hal yang sangat positif.
Baik dari kabupaten maupun dari tingkat provinsi seperti itu.
Kota Semarang merupakan ibu kota Provinsi Jawa Tengah.
Dengan luas 373,70 km persegi.
Terbagi atas 16 kecamatan dan 177 kelurahan.
Kota Semarang memiliki jumlah penduduk 1.815.729 jiwa.
Kota Semarang memiliki infrastruktur lengkap.
Mulai dari bandara, pelabuhan, stasiun, jalan tol,
Juga terminal angkutan darat.
Kota Semarang menjadi lokasi yang potensial.
Dan menguntungkan untuk kegiatan perekonomian.
Sosial, budaya, dan aspek lainnya.
Tahun 2018, PT Brantas Abipraya Persero.
Bersama Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan.
Rakyat melakukan penataan infrastruktur.
Kawasan Kota Lama Semarang, Jawa Tengah.
Ruas jalan ditata ulang untuk mendukung.
Keanggunan bangunan bersejarah di sekitarnya.
Ikon kota Semarang ini menjadi semakin indah.
Dan akan meningkatkan aktivitas ekonomi.
Yang ada di Semarang.
Salah satunya melalui wisata.
Kita adalah kontraktor yang membangun Kota Lama Semarang.
Kemudian kita juga mengerjakan beberapa dam.
Yang ada di Jawa Tengah.
Karena kita adalah kontraktor yang fokus di air.
Kemudian satu lagi proyek kita.
Yaitu adalah Bandara Ahmad Yani.
Kita lihat pemerintah Kota Semarang.
Sangat mendukung sekali.
Dari pekerjaan kita selama ini.
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Memiliki berbagai potensi investasi unggulan.
Yang tersebar di berbagai kabupaten dan kota.
Termasuk pada bidang pariwisata.
Tengah mengembangkan investasi di sektor pariwisata.
meskipun letaknya di jawa tengah
Letaknya tidak dilalui oleh jalur Pantura.
Lokasi Jepara menjadi strategis.
Karena letak geografis kelautannya.
Dengan garis pantai sepanjang 82 km.
Yang memiliki nilai investasi 22,25 miliar tersebut.
Berada di Desa Bulu, Kecamatan Jepara.
Pantai ini memiliki luas area 19,2 hektare.
Pulau Panjang memiliki keindahan pantai pasir putih.
Yang dikelilingi oleh laut dangkal dan terumbu karang.
dengan pohon pohon tersebut
Tinggi di antara semak.
Pengunjung Pulau Panjang dapat melakukan snorkeling.
Atau bersepeda untuk menjelajahi pulau.
Dengan nilai investasi 31 miliar rupiah.
Terletak di Desa Ujung Watu.
Kecamatan Donorejo, Kabupaten Jepara.
Pengembangan wisata Gua Tritip.
Dengan total luas 63.390 meter persegi ini.
Meliputi teater terbuka.
Hingga wahana bermain flying fox.
Iklim investasi sektor pariwisata di Kebumen.
Juga menjadi daya tarik investor asal Tiongkok.
然后中爪哇是印尼。
一个比较很重要的省份。中爪哇有三。
3000多万人口。在。
di indonesia zonjawa berada di tempat yang penting
要，它连接雅加达。
还有泗水两个大城市。
在资源方面，包括土地。
包括农业、工厂，我们。
希望投资在这方面。
Lima kabupaten dan kota di Jawa Tengah hadir.
Dengan potensi dan peluang.
Peluang investasi sesuai dengan.
Minat dan kebutuhan.
Menanam modal. Jadi, jangan ragu.
Investasi di Jawa Tengah.
Perizinan beres, investasi sukses.